Ini kali berapa Bapak coba? Ini yang kedua, kemarin sampai 350. Sekarang.
350.
Kilo per jam. Kita bisa beli.
kemarin sampai tiga ratus lima puluh juta
Iya, iya, Pak.
Tanpa bergoyang.
Keren kan? Iya.
Ini artinya sudah sesuai dengan yang sudah di planning Pak Menteri.
Kita memang berikan persyaratan 350 km per jam.
Tapi kalau lebih dari itu adalah.
Memang bagian dari kemampuan ini sampai.

Tergoyahkan. Oke, makasih.